Anda kembali di Redaksi Siang, final Lomba Maraton Asian Games 2018 untuk putra digelar Sabtu pagi.
Dua pelari andalan dari negara masing-masing ikut serta dalam kompetisi ini.
Peserta start dari Gelora Bung Karno melewati Jalan Jenderal Sudirman, Bundaran Hotel Indonesia,
Kemudian menuju ke kawasan kota, tepatnya di Jalan Hayam Wuruk.
Dan kembali memutar seperti jalur awal menuju ke Stadion GBK.
Pelari harus melakukan total 4 putaran agar memenuhi jarak tempuh 42 km hingga garis finish.
Jelang finish, pelari asal Indonesia Agus Prayogo tidak bisa menyelesaikan seluruh putaran.
Karena kelelahan dan langsung diangkut dengan ambulans.
Pelaksanaan final maraton Asian Games ini membuat 6 jalan utama di ibu kota ditutup dari jam 3 pagi hingga 10 pagi.
Minggu 26 Agustus 2018 kembali akan digelar final maraton Asian Games untuk putri dengan rute yang sama.